Moda Raya Terpadu atau Mass Rapid Transit Jakarta beroperasi secara komersial pada 1 April 2019.
Dengan target penumpang per hari sebanyak 65 ribu, MRT sudah melampaui target yang dicanangkan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Kini rata-rata jumlah penumpang sekitar 90 ribu per hari. Namun MRT Jakarta tidak berpuas diri. Porsi penjualan tiket yang hanya 18% dari

Dari penyewaan infrastruktur telekomunikasi seluler, iklan, retail, dan hak penamaan stasiun. Dengan pemberian subsidi dari pemerintah sebesar 560 miliar, PT MRT Jakarta hingga November 2019 membukukan pendapatan sebesar 1 triliun rupiah.
Dikurangi biaya operasional sebesar 940 miliar rupiah, PT MRT Jakarta mendapat laba sekitar 60 hingga 70 miliar rupiah.
Tahun 2019 ini adalah tahun pertama MRT beroperasi ya.
Dan di tahun ini pertama ini MRT ya.
Dari rugi di tahun yang lalu 137 miliar karena pada saat itu kita belum punya revenue.
Ke tahun ini kita akan membukukan keuntungan di angka antara 60 sampai 70 miliar.
Dan itu sesuatu yang sangat bagus.
Sebuah operator transportasi tahun pertama beroperasi bisa mendapatkan dukungan masyarakat dari pendapatan tiket dan dukungan bisnis dari pendapatan non-tiket.
Sebagai operator transportasi,
PT MRT Jakarta juga diberi mandat oleh pemerintah sebagai pengelola kawasan.
Transit Oriented Development atau kawasan berorientasi transit sedang dalam tahap perencanaan.
Pendapatan yang bisa diperoleh dari pengelolaan kawasan TOD mencapai 240 triliun rupiah dengan modal sekitar setengahnya.
Lima kawasan yang mendapat prioritas pengembangan kawasan ini adalah Stasiun Dukuh Atas, Senayan, Blok M, Fatmawati, dan Lebak Bulus.
Sebagai target awal,
Stasiun Dukuh Atas jadi pilot project bisnis TOD.
Yang paling penting adalah dengan PRK dan Pergub 140 itu kita bisa membangun di 5 kawasan TUD ya.
Satu kawasan Dukuh Atas, ini adalah jadi pionir kita yang sudah diresmikan oleh Bapak Gubernur.
Kemudian kita awali dengan pembangunan di Dukuh Atas dan kita awali dengan pembangunan di area Kendal.
Kemudian kita beralih secara paralel kalau bisa itu di kawasan.
Istora Senayan.
Meskipun PT MRT Jakarta semakin berorientasi komersial, pelayanan kepada penumpang tetap diutamakan.
November 2019 terbit kartu baru yang dinamakan Jelajah Berganda.
Dengan kartu ini, PT MRT menjadi operator transportasi pertama yang diberikan hak menerbitkan kartu elektronik oleh Bank Indonesia.
Kartu terbitan MRT Jakarta punya keunggulan pembacaan di mesin pemindai yang lebih cepat.
Sebenarnya kita bersinergi ya, jadi tetap kita ngedorong yang karena masyarakat sekarang masih punya kartu bank ya.
Sekarang kita menyiapkan opsi tambahan gitu.
Jadi ada kartu Jaklingko Jelajah yang kita siapkan sebagai opsi bahwa ada opsi selain kartu bank tadi gitu.
Dan opsi ini adalah opsi karena dikeluarkan oleh MRT, dia akan memberikan kenyamanan yang lebih baik karena kecepatan layanannya juga lebih tinggi.
Detik satu kartu.
Dengan modal Peraturan Gubernur Nomor 167 Tahun 2012 tentang ruang bawah tanah dan 140 Tahun 2017 tentang operator utama pengelolaan kawasan TOD.
PT MRT Jakarta menuju perusahaan daerah berskala internasional.
Pembangunan fase 2 rute Bundaran HI hingga Ancol, fase Timur Barat, dan rencana jaringan koneksi dalam kota akan membawa kota metropolitan Jakarta ramah transportasi massal.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.